Ini tepatnya Hari Puisi Indonesia diperingati setiap 28 April dan tidak bisa lepas tentunya dari salah satu tokoh di bidang ini ya.
Di bidang sastra tepatnya.
Yaitu adalah Chairil Anwar.
Bagaimana jejak Chairil Anwar dalam kesusastraan Indonesia khususnya puisi, kita lihat bersama.
Pada 28 April 68 tahun lalu, Chairil Anwar mengembuskan napas terakhir.
Setiap tahun, Hari Puisi kerap diperingati bertepatan dengan tanggal kematiannya.
Chairil memiliki peran penting dalam membangun inspirasi dan imajinasi bangsa ini.
Ia hidup dan berkarya tatkala nasionalisme di negara ini bergolak.
Itulah sebabnya lelaki kelahiran Medan 26 Juli 1922 ini dikenal sebagai sastrawan Angkatan 45.
Sebelum Chairil, para penyair pujangga baru seperti Amir Hamzah menghasilkan karya puisi yang kental dengan pengaruh puisi Arab Melayu.
Demikian halnya pada angkatan Pujangga Lama.
Bentuk puisi masih didominasi oleh sastra lama atau sastra tutur seperti syair, pantun, dan gurindam.
Salah satu yang terkenal adalah Gurindam 12 karya Raja Ali Haji.
Chairil memilih jalan kepenyairannya.
Secara gagah dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Karena itu, ia dikenal sebagai perintis jalan bagi sastra Indonesia modern.
Sajak-sajaknya yang ternama seperti Aku seolah menegaskan sosoknya sebagai binatang jalan.
Atau kurang ajar, tetapi terus melahirkan karya-karya cemerlang dan segar.
Chairil adalah individualis.
Tetapi jiwa keindonesiaan tampak benar dalam dirinya.
Ia mencoba merespons kebinekaan negeri ini lewat beberapa puisinya.
Sebut saja Karawang Bekasi yang merefleksikan perjuangan atau cerita buat Dinta Maila.
Yang mengambil khasanah Indonesia Timur.
Ia adalah penyair yang sangat produktif.
Chairil meninggal pada usia 27, tetapi sepanjang hidupnya yang singkat itu,
Ia telah membuat 70 sajak asli, 2 sajak saduran, dan 10 sajak terjemahan. Nana.